Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Boleh kita tepuk tangan dulu untuk abang-abang yang hadir malam hari ini. Panas, panas, panas.
Panas, panas, panas, panas, panas. Panas sekali, panas sekali, panas sekali. Kita perlu perkenalan diri nggak, Bang? Nggak perlu lah, nggak perlu kenalin lama nama.
Kita kan tiap minggu udah di sini, Do. Tiap minggu kita kritisi pemerintah. Wih, berarti kita
Udah dikenal masyarakat, Bang ya. Bukan sama polisi, kita udah dikenal. Udah dicatat sama polisi. Udah dicatat sama polisi nama-nama.
Kita udah Boleh, tapi sebelumnya ini Do ya. Kita bahas tema hari ini, Bang. Tema hari ini. Kau jangan gitu loh.
Ntar dulu nih. Ini temanya adalah salib penyalip Anies Ganjar Prabowo. Oke. Kita pengen kritisi dulu.
Semua media yang ada di Indonesia, termasuk CNN juga. Kenapa begitu? Kenapa semua media tuh bahasnya Anies, Ganjar,
Prabowo, Anies, Ganjar, Prabowo. Apa perasaan orang yang pengen nyapres dari tahun lalu udah pasang
Baliho tapi nggak pernah dibahas. Siapa, Bang? Cak Imin. Oh iya benar. Oh iya benar. Cak Imin loh, teman-teman. Iya benar. Kita masih punya
Tokoh politik loh namanya Cak Imin loh. Iya bener, bener, bener. Cak Imin loh dari tahun lalu udah bikin baliho. Tulisannya
Siap nyapres, siap nyapres loh Pak. Siap loh dia. Nggak pernah dibahas media-media. Ya itu Bang Cak.
Imin siap nyapres, media belum siap bahas tapi masalah itu, Bang. Mungkin ya ini mungkin pesan untuk
Timnya Cak Imin mungkin Bang ya. Apa? Tahun depan itu kalau bisa tuh kata-kata di balik.

Tanya juga nih, kan dari kemarin tuh Pak Anies naik private jet. Oh iya.
Masyarakat nanya, kok bisa Pak Anies naik private jet? Takutnya masyarakat berpikir, wih.
Pak Anies sekarang main Binomo ya? Enggak semua yang private jet. Enggak semua main Binomo private jet. Kan Indra Kenz. Enggak.
Indra Kenz ketangkep loh main private jet loh. Enggak semua, Bang. Ini salib menyalip Ganjar, Anies dan
Prabowo, Bang? Oke, dan kita lihat adalah Pak Anies ini berhasil menyalip Pak Prabowo. Betul. Sedangkan Pak
Ganjar itu tetap di posisi satu tapi stagnan gitu aja. Iya, Pak Prabowo malah katanya agak turun.
Betul, padahal Pak Jokowi sudah mengendorse Pak Ganjar dan Pak Prabowo. Benar, benar, benar. Sebagai
Anak muda, kita melihat bahwa ternyata kayaknya cara endorse-nya yang salah. Seperti kita lihat.
Pak Jokowi ngendorse Pak Ganjar, dia bilang. Gimana caranya, Bang? Carilah pemimpin yang mikirin rakyat.
Yang rambutnya putih dan jidatnya berkerut.
Rambutnya putih, jidatnya berkerut. Masalahnya kan yang rambutnya putih dan jidat berkerut kan banyak.
Iya benar. Takutnya masyarakat salah kaprah. Betul. Yang dimaksud Pak Jokowi adalah Pak Ganjar, yang
Masyarakat tahu adalah Fariz RM. Iya, malah 2024 malah dia kepilih ya, Bang. Kita nggak tahu, takutnya begitu. Nggak tahu, iya. Pak Prabowo juga menurutku.
Cara endorse itu agak salah, Bang. Gimana, Dok? Waktu itu aku nonton di YouTube, Bang. Ya. Katanya tuh Pak Jokowi.
Itu bikin pidato, ada Pak Prabowo. Nah, di situ tuh Pak Jokowi bilang, saya udah dua kali menang pemilu.
Mungkin sekarang adalah jatahnya Pak Prabowo. Wih, semua tepuk tangan itu. Terus salahnya di mana? Ih.
Salahnya, takut ya jangan-jangan Pak Jokowi itu belum selesai ngomong, Bang. Oh, ada kalimat lanjutannya.
Takutnya. Apa kalimat lanjutannya? Saya sudah dua kali menang pemilu, mungkin tahun ini adalah jatahnya.
Pak Prabowo untuk umroh. Iya. Kita nggak tahu. Kita nggak tahu. Mungkin maksudnya umroh gitu. Iya, bukan presiden. Bukan
Tahu kan, Bang, kita nggak tahu. Betul, betul. Salah mungkin. Bener. Lagian saran kita ke Pak Jokowi, kalau pengen endorse orang,
Tirulah selebgram. Apalagi kan pemilih kita anak muda semua. Betul. Harusnya Pak Jokowi itu niru.
Selebgram, ngendorse-nya lewat Instagram pakai cara selebgram. Kayak skincare skincarean. Iya kan, kalau
Contoh kan biasa selebgram ngomong kan gitu, "Hai guys, aku baru dapat produk ini dari MS Lo." Nah.
Biasanya begitu. Di review. Harusnya Pak Jokowi kayak gitu, Dok. Oh iya, Akan lebih menarik Bang kalau gitu. Misalnya Pak Jokowi ini.
Upload dia video mau endorse nih. Dia upload video di Instagram, langsung ada tuh videonya di situ kan.
Halo guys, hari ini aku dapat kiriman nih dari Gerindra. Kita buka kali ya. Wah, isinya Pak Prabowo.
Guys, dia kerjanya bagus kok, kalau mau pilih dia klik link di bawah ya gitu. Mungkin akan berhasil.
Mungkin Bang ya. Atau mungkin tambahannya gila. Kalau pengen pilih Pak Prabowo, pengen dapatin diskon.
Pakai kode voucherku ya. Apa tuh? Ketik aja Jokowi 3 periode ya. Jangan, jangan, bukan itu kode voucher ya, bukan itu. Bukan ya, bukan ya, bukan ya.
Kasih pesan untuk masyarakat ya terakhir. Tapi ini pesan kita dari masyarakat, namanya kompetisi.
Itu biasa salip menyalip. Betul. Yang penting siapa pun yang menang itu menang karena suara.
Rakyat, bukan karena suara goib. Saya Gian. Saya Aldo, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Aduh, sentilannya cukup.
Keras-keras ini kayaknya suaranya datang dari hati teman-teman komika yang mewakili suara milenial dan.
Tadi penampilan dari Aldo dan juga Gian Komisi.co sekaligus menutup diskusi kita pada malam hari ini.
Terima kasih sekali para narasumber yang sudah hadir. Ada Ketua Umum Projo Mas Budi Ari, kemudian
Gerindra, Bang Andre Rosiade, jangan baper ya. Oke, masih banyak pertemuan kita. Ada Ketua DPP Nasdem,
Willy Aditya udah pakai jaket ini, mungkin nanti Bang Andre udah bisa bikin jaket juga kalau
Udah sama-sama dapat tiket. Dan yang terakhir Direktur Eksekutif Voxpol Center Bang Pangi. Dan
Tadi bergabung melalui sambungan Zoom ada Direktur Eksekutif Indikator Politik Burhanuddin Muhtadi dan
Juga teman-teman mahasiswa dari Tanjung Pura, terima kasih sudah bergabung dan kita ketemu.
Hari Senin minggu depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat. Saya Rifana Pratiwi.
Selamat malam, sampai jumpa.